Bahwa Indonesia akan selalu bersama dengan RRT dalam masa yang sulit seperti ini. Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi bersama Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama.
Melakukan rapat koordinasi bersama puluhan perusahaan maskapai pada Rabu sore.
Selain menggalakkan kunjungan wisatawan Nusantara,
Pemerintah juga berencana memberikan insentif untuk maskapai penerbangan dan hotel.
Promosi pariwisata juga akan ditingkatkan.
Dengan menyasar potensi pasar baru di beberapa negara.
Sebenarnya kita sudah dengan melakukan apa yang hari ini kita lakukan adalah.
Satu tawaran yang secara tidak langsung.
Kita berikan karena kita akan memberikan insentif pada mereka.
Kita ingin tahu apa masalahnya mereka, informasi yang kami peroleh.
Memang yang ada hubungannya dengan China itu bermasalah.
Jika mengacu pada data tahun 2019,
Jumlah wisatawan Tiongkok mencapai lebih dari 2 juta orang.
Dengan pemasukan devisa negara mencapai lebih dari 2,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Tim Liputan CNN Indonesia.